Sementara itu, dua orang pekerja bangunan tertimbun reruntuhan gedung di Gedong Panjang, Jakarta Utara.
Setelah lebih dari 7 jam evakuasi, satu orang berhasil diselamatkan.
Pekerja bangunan yang berhasil diselamatkan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Atmajaya, Jakarta Utara.
Untuk mendapatkan perawatan intensif.
15 menit kemudian, satu orang lainnya yang ditemukan dalam keadaan tewas berhasil dikeluarkan dari reruntuhan.
Gedung yang awalnya berfungsi sebagai rumah duka itu memang sedang dibongkar.
Selain dua orang yang tertimbun, dua orang pekerja bangunan lainnya ikut mengalami luka ringan.
Dan sedang menjalani perawatan di rumah sakit terdekat.
Proses evakuasi memakan waktu lama karena tebalnya reruntuhan dan rentanya kontur bangunan.
Orang petugas gabungan dari Dinas Pemadam Kebakaran dan Basarnas dikerahkan untuk melakukan evakuasi.
Lantai 4, nah kemudian kita dari lantai 3 kita bikin bolongan, kemungkinan mungkin bisa kita evakuasi dari bawah.
Tapi ternyata dari atas pun kita bisa evakuasi.
Jadi atas bawah kita mainkan gitu.
Tadi kita alhamdulillah sudah bisa kita evakuasi dari atas.